Hai Wulan, hai Yasmin.
Eh, kok kalian belum pulang sih?
Yaudah deh, gue balik duluan ya.
Dadah. Ayo, Kamu kelas berapa?
11 IPS 1, Bu.
Ya sudah, kamu ke kelas aja dulu, biar Ulan ibu yang jaga.
Kan.
gue emang mau makan bareng

Gue kan pengen ke

gue kan pengen ke ukhs
Kamu itu ke sekolah mau bengong atau mau belajar?
Sekolah, Bu, belajar. Maaf, Bu.
Besok-besok jangan diulangi lagi ya.
Baiklah anak-anak, selamat siang, selamat beristirahat. Terima kasih, Bu.
Dia jatuh dari tangga.
Jatuh di tangga? Kok lo gak bilang sama gue sih?
Ya iyalah, kan lo tau gue suka sama dia.
Ya seenggaknya lu SMS gue kayak biar gue tahu.
Ya sekarang gue gimana mau SMS lo?
HP gue kan ketinggalan di kelas.
Lagian kalau gue nungguin lo yang ada, Wulan udah pingsan duluan kali.
Lagi.
Eh, Sam, gue kasih tau sama lo ya.
Roman itu gak ngasih tau lo gara-gara dia TMT.
Ya masih mending gua jelas-jelas jadi musuh lo.
Ngakunya sih temen, tapi ngunyah lo dari belakang.
Omongan lu tuh udah gak masuk lagi.
Kuping gue udah gak bakal percaya gue.
Ya, terserah lo sih.
Tapi by the way, lo berdua udah tahu kan foto yang beredar gua sama Wulan?
Kalau gue jadi elo atau elo, gue sih malu masih ngarepin.

Pak. Pak.
Ngobrol, Pak.
Tenang aja.
Man.
Gak ada buktinya, gue percaya sama lo.
Tapi kalau sampai lo ketahuan.
Gue gak bakal mau kenal sama lo lagi.
Wulan, bagaimana kakimu? Masih sakit?
Udah mendingan, Bu.
Ya sudah, kamu istirahat aja dulu ya.
Ibu mau kembali ke kelas.
Lo kok gak ketuk pintu dulu sih?
Ya, gue tadinya gak mau ganggu lo.
Gue baru kali ini lo lihat orang sakit jatuh dari tangga.
Tapi dia bisa senyum-senyum sendiri.
Kalau emang lo beneran suka sama Roman.
Menurut gue sih mending lo buang jauh-jauh deh.
Karena lo bakal ngerusak persahabatan dia sama temen temennya.
Ya, ya lo tau sendiri lah.
Samuel gak bakal tinggal diam aja.
Kalau dia tahu kalian saling suka.
Siapa juga sih yang suka sama dia?
Lagian udah deh.
Mendingan lu gak usah ngurusin Roman.
Urus aja tuh klarifikasi soal kita jadian.
Ya udah bagus deh.
Sekarang mending lo keluar.
Gue mau istirahat.
Ya udah, selamat istirahat ya.
Gua gak akan kalah sama si Roman picisan itu.

Mas, jangan jatuh. Kenapa?
Gempa ntar.
Aduh, Gina, lo tuh gimana sih?
Sebenernya lo temen gue atau petugas BMKG?
hasil ulangan sama tk udah ada nilainya nih
Nih.
Darren, nah ini punya lo nih.
Kalau misalnya nilainya jelek, jangan dijadiin.
Gorengan ya. Bob, ini mah hoax, masa nilai gua segini.
Punyanya Roman boleh nggak Sisi yang kasih?
Jangankan kertas ulangan, kapal pesiar aja kalau Sisi minta nih.
Enggak lah, kemahalan. Ini aja nih.
Ih, yaudah sini.
Roman di mana ya?
Duluan ya. Dadah.
Iya, suka Sisi.
Eh, iya, Roman. Ingat ya.
Iya, Pi. Takutnya ibu lupa kasih tau lo.
Nilai gue jadi bagus nih.
Karena Wulan yang ngajarin gue.
Gue perlu ngucapin makasih deh ke si rese itu.
Lupa kan lo ada yang ketinggalan.
Apa yang ketinggalan?
Gue ada urusan.
Ya udah ajak gue aja. Eh, gue tuh jago banget tau.
Gue tuh udah bela-belain.
Beli helm biar bisa bareng sama lo doang.
Boleh juga tuh saya si Susan buat ngedeketin cowok.
Iya, pantang ditolak tuh.
Pinter juga temen.
Eh, kok kalian belum pulang sih?
Gue balik duluan ya. Dadah.